Boleh sih.
Kalian berdua aja?
Oh, enggak, ini Adi mau ngurusin.
Silahkan dilanjut. Maaf ya aku ganggu. Ya.
Pulang sama mama ya. Gue sama Kiki naik taksi online aja ya. Iya. Ki. Iya.
Mbak Andin, tasnya Askara di belakang ya, Mbak ya.
Ya, di samping itu juga saya ada sedikit kekhawatiran soal keamanan dari istri saya.
Karena ada beberapa kejadian yang menurut saya itu bisa mengancam nyawa istri saya di dalam tahanan.
Kira-kira Pak Andika ada solusi apa?
Solusinya mungkin.
Saya akan coba cari celah, Pak.
Untuk koordinasi dengan pihak lapas.
Karena semua keputusan ada di tangan lapas.
Saya tahu persis konsekuensinya akan seperti apa.
Yang paling tidak kita mencoba dulu, Pak.
Siapa tahu kita menemukan solusi yang lebih baik lah.
Oke, baik kalau gitu saya pamit, Pak.
Karena saya mau ikut seminar.
Waktunya udah mepet.
Iya, silakan, silakan. Next.
Untuk step selanjutnya nanti akan saya kabarkan.
sekali lagi terima kasih pak tua
Sekali lagi terima kasih ya, kamu udah bantuin banyak.
Kamu balik ke kantor sendiri gak apa-apa kan?
Waktu saya duluan karena ada yang mau diurusin.
Lama nunggu ya?
Pasti banyak juga yang harus kamu uruskan.
Oke, semua berkas udah aku siapin di sini.
Boleh kamu cek dulu?
Oh ya, untuk visa ke US itu kurang lebih.
Hari kerja jadinya.
Atau paling lama 30 hari kerja.
Ya, semoga aja secepatnya ya.
Ya, aku harap begitu.
Oh ya Bel.
Nanti juga ada sesi wawancara.
Untuk salah satu persyaratannya.
Pasti aku datang kok deh.
Tolong kabarin aku aja kapan mau wawancara.
Jadi aku bisa prepare.
Kamu kok ada di sini?
Aku tadi habis meeting sama Pak Nino, sama lawyer juga.
Kalian berdua aja?
Oh, enggak, ini Adi mau ngurusin.
Silahkan dilanjut. Maaf ya aku ganggu.
Kalau gitu aku duluan ya.
Kenapa aku gak bisa jadi ibu yang baik sih buat anak anakku?
Aku kesulitan sekali mendiamkan Askara.
Sementara Reina, aku jadi kurang memberikan waktu dan perhatian.
Aku sepertinya gak sanggup.
Ini berat banget.
Semoga mama gak marah-marah lagi.
Itu ada air matanya.
Udah, bentar, bentar ya, bentar ya.
Mas jangan bangun dong.
Minum susu lagi ya.
Aduh, habis lagi.
Mama kasih susu lagi ya.
Mama kasih ASI ya.
Bentar ya, Nak.
Kamu tuh kenapa pakai jemput Rena sih?
Kamu tuh susah banget.
saya suruh istirahat

Istirahat. Istirahat.
Istirahat fisik.
Kamu bisa tenangin pikiran kamu, Din, Din. Kalau kayak gini gimana?

Udah sampai rumah?
Belum, Pak, ini saya lagi berhenti di pinggir jalan.
Kebetulan Bu Andin lagi menyusui tapi nggak bawa penutupnya, Pak.
Bu Andin sekarang masih sedikit nangis.
Dan Askara juga nangis, Pak.
Kalau ada apa-apa kabarin saya ya.
Kenapa Andin nangis terus ya?
Kakinya masih sakit?
Kalau dibuat jalan sih.
Masih ada sedikit rasa nyerinya, Pak.
Tapi kalau duduk nggak terasa sih.
Terus kamu di dalam gimana?
Mama tuh khawatir sekali sama kamu, Sa.
Mah, dengerin aku ya.
Aku baik-baik aja.
Jadi mama gak perlu khawatirin aku.
Papa juga gak usah khawatirin aku ya.
Di dalam juga ada teman-teman lapas aku yang lama kok.
Jadi aku ada yang jagain. Yang.
Yang bikin ini sama kamu ada juga?
Enggak ada.
Aku sih belum melihat ya.
Cuma kata sipirnya nggak ada.
Mau dibikinin rendang?
Mama udah bikinin.
Kok kayaknya nggak.
Wah, enak banget.
Ini buat kamu.
Ini nanti buat kamu dan teman-teman kamu ya.
Masih ada lagi di sini.
Ini mama mau suapin aku.
Mama mau suapin, udah lama mama gak suapin kamu kan?
Suapinnya mau pakai sendok atau pakai tangan?
Pakai sendok.
Pokoknya sekarang begini aja ya.
Yang menang boleh tiduran di pos.
Dan yang kalah jaga gerbang sama Pak Putra.
Gua tahu ini mah akal-akalan lu aja.
Ujung-ujungnya gue menang.
Suruh jaga di sini.
Gue tahu.
Lu takut ya?
Kayak kejadian yang pas waktu beli kambing itu ya.
Gak ada istilah takut, Im.
asyik hebat juga lo
Kok tumben banget Pak Bos udah pulang.
Yang lain aja belum pada pulang.
Pengen pulang cepet aja.
Hah? Oh. Silahkan masuk.
Au au au au. Pucuk dicinta nasi ulam tiba.
Apakah ini yang dinamakan cinta?
Kupingku langsung bengeng.
Mas Al, Kiki mau masuk ke dalamnya.
Mau lanjutin bersih-bersih rumah.
Nanti jangan lupa tasnya Askara di kursi belakang.
Di belakang bentar lagi.
Pak, pak, pak.
Tadi Papa dengar dari Pak Riza katanya mau keserempet motor.
Kamu tadi nangis.
Dada Askara juga nangis, Pa.
Iya sayang, makasih ya informasinya ya.
Aku yang salah, Mas.
Yang salah, harus aku terjaga Rena dengan baik, Mas.
Mas.
Aku gak bisa jaga anak kita dengan baik.
Bukan salah mama kok, Pa.
Tapi aku yang salah.
Tapi aku mau lihat-lihat dulu.
Papa kan udah sering kasih tau Rena.
Ya, kalau nyebrang harus lihat kanan dan kiri.
Nah, itu pinter.
Kemarin kan kejadian pernah hampir keserempet motor.
Terus Rena jatuh, kakinya luka.
Masa mau diulangin lagi, sayang?
ya bukan ya
Gak boleh ya.
Besok-besok lihat-lihat dulu ya.
Agak ngebentak kamu di depan sekolahnya Rena.
Makasih tadi udah nyelamatin Rena ya.
Andin bener bener kelihatan lelah.
Istirahat dalam dulu yuk.
Yuk di dalam dulu yuk.
Ke dalam dulu ya.
Makasih ya, Pak.
maaf ya pak tadi ya pak
Iya, Pak.
Sekarang biar gue pegang dulu ya.
Kan mumpung Askara lagi tidur.
Gak usah, gak apa-apa.
Biar aku yang jagain Askara.
Andin, bener kata Mirna.
Udah dibawa sama Mirna aja ke kamar.
Terus habis itu Mirna sekalian gantiin Rena baju ya.
Ya, kamu istirahat aja dulu.
Ya kamu pikir emang aku gak bisa ngurus semuanya, Mas?
Aku kan mau ngurus anak anak aku.
Aku bisa kok ngurus Askara, abisin aku antar Askara ke kamar.
Ini Askara juga udah tidur.
Abis itu paling aku tinggal bentar aku ke kamar Rena.
kamu gak yakin
Kamu gak yakin?
kamu gak yakin
kamu gak yakin
Saya.
Seumur umur Kiki kerja di sini.
Baru pertama kali lihat Mbak.
baru pertama kali liat mbak andin
Saya mama ke kamar dulu anterin Askara.
Kita main ya, mama yang gantiin baju ya.
Mama sama Dede Askara.

sayang kita ke kamar dulu
Kamar dulu ya.
Oh ya Bel.
Kamu setelah ini mau ke mana?
Oh, ya udah gak usah pesen.
biar saya aja nganterin sekalian
Saya aja yang nganterin sekalian.
Emangnya gak ngerepotin kamu, Di?
Ya enggak lah.
Anggap aja ini sebagai kebersamaan kita sebelum kamu pergi.
Makasih ya, Di.
Sorry tadi aku lihat muka kamu waktu ngobrol sama Catherine.
Kamu katanya udah biasa aja sih.
Hidup kan harus tetap berjalan.
Semoga kamu segera mendapatkan pengganti yang tepat ya, Di.
Yuk.
Calon ibu mertua Kiki miss call segini banyak.
Terus Kiki di chat lagi.
Pasti ini gara-gara bando ini.
Lu kenapa sih jingkrakan begitu?
Mbak Mirna tahu nggak?
Calon ibu mertua.
Udah gitu miss call berkali-kali.
Pasti kangen kan itu?
Aduh, Kiki girang deh.
Nanya resep masakan lagi.
Gue tahu tuh.
Kayaknya lu disuruh buka warteg kali, Ki.
Kenapa sih selalu iri?
Gak bisa apa ngeliat Kiki tuh bahagia, girang gitu.
Dihubungi sama calon mertua.
Gitu dong.
Boleh minum dulu nggak?
Boleh, boleh, boleh.
Aku mau lihat.
Tante Mayang calon mertua Kiki lagi ngapain, Tan?
Keganggu nggak kalau Kiki video call kayak gini, Tan?
Enggak ganggu, Ki.
Ini habis masak, terus mau nonton TV.
Oh, Tante Mayang selalu deh luar biasa.
Sukanya masak. Ah, Tante, gini, Kiki kan punya resep kue. Nah, Tante maunya dibagi resep kuenya atau mau
Kiki buatin terus Kiki anterin ke sana. Oh, nggak usah Ki, nanti repot, kamu harus ke sini, ya kan?
Kan kamu juga ada kerjaan di rumah. Itunya aja apa namanya resep masakan kamu itu pasti enak.
Ya, boleh tuh resep bolunya. Ya udah, siap-siap, Tante. Kalau gitu abis ini Kiki langsung kasih tahu.
Resepnya apa? Tante Mayang itu langsung dicatat biar gak lupa. Cus, aku mau ke mama. Darin dong. Kayaknya.
Biar Andin istirahat dulu deh. Takutnya nanti kalau gemoy ke sana, ntar kayak tadi lagi, marah lagi.
Gimana kalau ke mamanya nanti aja? Soalnya mama lagi istirahat dulu. Kok Njus tahu mama lagi istirahat?
Tadi kan mama bilang mama mau istirahat dulu gitu. Cus, tadi kok mama nangis? Tadi mama nangis itu karena mungkin mama.
Kan mama harus ngurus Dede Askara, nggak tidur sampai malam. Terus juga mama kan harus kasih.
Perhatian juga ke gemoy. Oh iya. Ya udah deh, aku nanti aja ke mama. Kalau gitu sekarang kita main aja. Mau nggak? Ayo, kita main ini ya. Ya, aku duluan. Kamu duluan. Oke. 1, 2, 3. 1. Ya, 1, 2, 3. 2. Nggak tahu kenapa. Aku cuma capek, Mas. Aku capek banget. Udah ya. Udah. Udah, gak usah nangis terus ya. Kak. Dek. Buat siapa mau makan di kamar?
Tadi kakak sempat.
Gitu mukanya. Aku nggak apa-apa, Kat. Beneran kok.
Maksudku kalau kita ke rumah sakit kan bisa dicek sama dokter.
Jadi tahu sakitnya apa.
Ya, tapi tadi aku udah minum obat, udah gak apa-apa kok.
Udah tenang aja ya.
Ya udah. Mendingan sekarang kamu makan ya.
Ini aku buatin kamu bubur.
Masih hangat loh.
Kok bubur sih?
Kayak orang sakit aja makan bubur.
Kamu gak fit tapi kamu pingsan.
Sekarang aku juga bingung loh.
Kalau aku bikin makanan yang aneh-aneh.
Mungkin rempah-rempahnya banyak atau mungkin pedas.
Kena kemah nanti.
Ya. Ya tapi nggak bubur juga kali.
Udah nurut aja.
Kamu kan lagi sakit udah.
Kok enak sih?
Kat, kamu cobain deh, enak banget loh.
ini disuruh cobain
Gak mau, gak mau.
Bikin cobain.
Nah, kamu nih tahu nggak kenapa ini bisa enak?
Dibikin pakai cinta, diaduk pakai kesetiaan.
Kamu ini bisa aja deh.
Dikit aja, dikit aja, dikit.
Aku kayaknya kalau kelamaan di sini.
Lama-lama jadi nyamuk deh.
Mendingan balik ke kamar ya.
Emang ada nyamuk?
Kayaknya nggak ada.
Jadi kalau kamu ke kamar kamu gitu bisa jadi galau.
Ya emang kenapa sih?
Kalau galau kan wajar dong, manusiawi.
Berarti aku tuh masih manusia, bukan robot.
Gak punya perasaan, gak punya hati.
Tadi kamu bilang.
Udah aku ke kamar ya, Kak.
Enggak, kamu tuh kenapa sih?
Ya habis aku ngerasa kok kayak habis putus dari Randy terus gagal nikah tuh kok kayak nggak ada galaunya gitu.
Kayak tegar gitu, biasa aja.
Ya bagus dong.
Besok nanti kamu cek ya ke teman kamu dokter itu kondisi kamu.
Sekalian mengenai program hamil.
Pokoknya kamu harus benar-benar pulih.
Aku besok makan sendiri sini.
Awas ya nak.
Bentar ya, Nak.
Dari ibu udah tidur belum?
Dibawain aja.
Kan harus minum obat.
Soalnya ibu minta yang spesial.

kau makan apa siapa
Mas.

Hai.
Kalian berdua.
Aja.
Enggak, ini Adi.
tak ada gak représentasi atau apa
Ya udahlah, Kat.
Kan udah putus juga.
Ya nggak ada masalah dong.
Ya udah deh sekarang.
Mendingan gue mandi.
Biar pikiran gue tenang.
Dan gue gak harus mikirin itu lagi.
Aneh banget sih.
Kamu udah di rumah?
Ya, di rumah lah, Mas.
Pertanyaannya aneh banget deh.
Ini kan udah malam, aku pasti di rumah lah.
Iya juga sih ya.
Tadi nggak tahu kenapa saya kepikiran terus.
Pengen telepon kamu deh.
Saya gak apa-apa kan telepon kamu?
Gak apa-apa sih, Mas.
Tapi gak enak aja sama Jessy.
Kalau kamu masih teleponan aku.
Tadi tuh saya bantuin Bella.
Pak Al minta saya buat ngurusin surat-surat yang diperlukan Bella.
Bella mau pindah ke New York katanya.